Sejumlah pemudik tetap bisa kembali ke ibu kota meski tidak memiliki surat izin keluar masuk atau SIKM setelah menikmati Lebaran di kampung halaman.
Seperti dua keluarga pemudik di Lenteng Agung, Jakarta Selatan.
Mereka mengaku nyaris tidak menemui kesulitan saat berangkat dari kampung menuju Jakarta.
Oman warga asal Cilacap, Jawa Tengah, berangkat ke Jakarta bersama istri dan seorang anaknya menggunakan angkutan travel.
Ia bercerita petugas checkpoint hanya mengecek kelengkapan surat pengemudi angkutan travelnya saja, sedangkan kelengkapan SIKM para penumpang tidak diperiksa.
Sama halnya dengan Saridi.
Pemudik asal Indramayu, Jawa Barat ini kembali ke Jakarta menaiki sepeda motor.
Sepanjang perjalanan hingga memasuki lokasi checkpoint terakhir di Cikarang, Bekasi, ia mengaku sama sekali tidak ada pemeriksaan SIKM terhadap pengendara sepeda motor.
Tahu di TV, nah, cuma saya mikirnya bikinnya di mana nih, di kesehatan.
Di kelurahan gitu kan, di kampus saya udah mikir, cuman nah pas masuk Cikarang ada.
Kalau mobil diberhentiin, kalau motor dilolosin, Pak.
Sesuai peraturan Gubernur DKI Jakarta tentang izin keluar masuk ibu kota Jakarta, pemudik diharuskan menjalani karantina mandiri di rumah selama 14 hari.
Sebuah stiker karantina juga ditempelkan pada pintu rumah agar warga sekitar mengetahui dan ikut mengawasi.
Kalau di Lenteng ini sudah total dengan ini sudah 7 rumah.
Rumah kita tempel.
Sebenarnya ada beberapa lagi yang laporan, cuman karena mungkin mereka tahu bahwa rumahnya akan di tempel stiker karantina, mereka pada saat kita datangi sudah tidak ada.
Sejumlah pemudik warga Lenteng Agung bahkan ada yang memilih kabur ke rumah kerabatnya demi menghindari karantina mandiri.
Beberapa warga mengaku tidak memiliki SIKM karena tidak mengetahui bagaimana cara mendapatkannya.
Budi Tanjung, Jakarta.